Tahu nggak? Pa, Ma, Agung kan udah minta maaf, ya kan? Dan lagian belum tentu Agung yang salah loh, Pa.
jalanan macet lo tau gak jakarta macet sekarang
Bakalan dituduh kalau kamu nggak macem-macem. Tahu nggak? Loh, ya mana.

Nuduh aku kan? Iya kan? Nah, sama aja kayak Agung. Agung ini belum tentu
Salah, Pa. Aku tahu dari dulu Agung ini orang paling
Bersih. Hei, Gung, kamu selesaikan sendiri persoalan kamu ya. Jangan bawa-bawa nama saya, nama ibu, apalagi nama
Jangan pernah kamu bawa nama keluarga ini. Kamu urus sendiri persoalan kamu, ya. Pokoknya.
Itu, jangan harap kamu bisa pulang lagi ke
Diterima sama kepala suku di sana. Karena kamu dianggap bawa sial, tahu nggak? Hah? Mandi besar kamu sana. Tobat.
Sudah, mah. Lama saya.
Bisa mati berdiri di sini, mah. Mama juga kram otak mama nih. Aduh, aman. Gung.
Gung, thank you banget, Gung. Thank you banget, gila.
Ya, gua utang budi. Lo minta apa juga beliin. Gaji.

Ya. Agung jadi ngeri, Bos. Ya, lihat aja tuh. Tapi, Bos, sebenarnya test pack ini buat siapa sih, Bos? Hah? Bos bener ngambilin anak orang. Ngomong sembarangan lo, eh. Gua ada tampang kayak

Curiga dia karena pulang muntah-muntah. Kirain
Hamil. Nah, ini buat buktiin kalau itu nggak hamil. Terus, Bos?
pelan pelan pelan pelan pelan pelan
Macet sekarang. Lu keluar sana lihat. Sekarang emang macet, apotek kan deket.
Sebelah sini. Di situ habis, gue cari tempat lain. Lo ngapain masih di sini? Hah? Lu kira gue
bapak tuh kok aneh aneh aja selalu aja bapak bikin masalah

Mana Satria pakai marah-marah lagi.
Pokoknya awas ini kalau alatnya ini nggak akurat ini.
Aduh, emangnya aku perempuan gak benar apa?
Ini kenapa lama banget nih ya? Lama banget ini.
Mau apaan baru semenit.
Eh, kamu kok tenang-tenang aja? Kan kamu yang menghamili.
Awas ya, kalau sampai terbukti si ayah hamil, kamu harus kasih mas kawin yang aku minta.
Kamu harus bisa menghidupi kita dengan layak.
Aku nggak mau lagi hidup susah. Nggak mau lagi.
Jangan mimpi deh, nggak akan terjadi.
Ya itu kan misal.
Kok ribut-ribut sendiri gimana sih?
Hasil juga belum keluar, ribut-ribut aja.
Kalau garisnya cuma satu berarti nggak hamil kan?
Hamil ini loh.
jangan mata matain kok
Bener, jujur lo, bener lo.
Baguslah kalau gitu, kamu masih si perawan ya.
Tenang aku sekarang.
Disimpen hasilnya.
apa hasil disimpen
Ngapain di sini? Udah Bapak sekarang minta maaf sama Raka, Pak. Minta maaf. Ya iya.
Buat apa Bapak minta maaf sama dia?
Emangnya Bapak salah?
Ya Bapak salah, udah curiga sama Raka kok.
Kamu yang salah.
Orang tua lain juga pasti curiga ngeliat anaknya pulang pagi sama dia ini.
Ya, tapi kan ayah udah jelasin sama bapak, ayah kenapa nggak pulang.
Kok. Bapak udah.
Nuduh Raka yang enggak-enggak, nuduh ayah hamil.
Segala macam Bapak tuh aneh-aneh aja.
Minta maaf sama Raka sekarang.
Alah, so imut, maaf suara kecil, badan gede gimana sih?
Minta maaf, udah fitnah orang juga.
Nggak gitu minta maafnya, Pak.
Yang benar minta maafnya.
Masa mesti diajarin minta maaf?
Malu dong sama Raka, Pak.
Badan gede, suara kayak kucing.
Nah, udah baik.